Jemaah Aboge yang tersebar di 4 kecamatan di Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur serentak melaksanakan sholat Idul Fitri 2023 Minggu pagi.
Berpedoman pada kitab Mujarobat atau Kitab Jawa Kuno dengan hitungan Waljiro, mereka merayakan Idul Fitri Minggu Wage.
Ratusan anggota jemaah Aboge yang tersebar di 7 desa di 4 kecamatan di Kabupaten Probolinggo menjalankan sholat Idul Fitri 1444 Hijriah Minggu pagi.
Di Dusun Kerajaan 2, Desa Leces, Kecamatan Leces, Probolinggo misalnya, sholat Id dilaksanakan di depan halaman Musola Al Barokah.
Hampir setiap tahun jemaah Aboge merayakan Idul Fitri ataupun hari keagamaan lain pada hari yang berbeda dengan yang ditetapkan oleh pemerintah dengan selisih 1 hingga 3 hari.
Sementara itu, kata aboge terdiri atas A.
Yang berarti Alif dan Boge yang berarti Rabu Wage.